Selain mengakibatkan korban jiwa, longsor di Kintamani, Bali juga menyebabkan sejumlah orang mengalami luka dan harus dirawat di rumah sakit.
Di balik tragedi ini ada peristiwa mengharukan, yakni seorang bayi 2 bulan yang selamat setelah sempat tertimbun longsor selama beberapa jam.
Rasa haru dan bahagia tidak bisa disembunyikan dari keluarga Luh Eka Purnaminingsih.
Pasalnya putra pertamanya selamat setelah tertimbun longsor selama 4 jam.
Saat musibah terjadi, bayi laki-laki yang baru berusia 2 bulan ini berada di rumah bersama kakek dan neneknya lantaran kedua orang tuanya sedang bekerja di luar desa.
Rumah tempat tinggal nenek sang bayi tiba-tiba tertimbun tanah bercampur air bah.
Sempat tertimbun selama sekitar 4 jam, bayi ini berhasil selamat.
Kini sang bayi masih mendapat perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Bangli.
Ia mengalami luka lecet pada bagian kening dan pelipis.
Sementara itu dalam peristiwa tersebut kakek sang bayi ditemukan dalam kondisi
Meninggal dunia.